Hadir di kawasan terpadu CT Corpora merupakan sebuah pengalaman istimewa.
Bagian Kedwi Saputra, Bayu Aditya, Nurdin, dan Amelia Fahrunisa.
Bahkan sudah sejak lama, Bayu Aditya, seorang penulis novel, penulis skenario film,
Director dan CEO Teladan Sinema asal Cianjur ini terinspirasi sosok Chairul Tanjung.
Saat itu saya ingat banget Pak CT di panggung, ya beliau menceritakan kisah hidupnya.
Kisah hidupnya, bagaimana perjuangannya dari saat kuliah memulai bisnis benar-benar dari nol.
Nah, di situ saya timbul kepercayaan diri dalam hati saya, oh saya bisa.
Kalau Pak CT bisa, insya Allah saya pun bisa gitu.
Kehadiran 62 orang yang berasal dari berbagai latar belakang ini.
Nantinya akan menyumbangkan pengalaman dan buah pikiran dalam bentuk tulisan.
Yang berisi kisah-kisah sukses mereka.
Sehingga menjadi pelajaran yang menginspirasi.
Tulisan-tulisan mereka akan dipilih, dibukukan, disunting dalam gaya bahasa buku Si Anak Singkong.
Serta diterbitkan baik secara digital dan manual yang akan menjadi inspirasi banyak orang.
Hairul Tanjung berharap sepak terjang 62 orang dari berbagai latar belakang.
Yang kisah sukses mereka terinspirasi buku Si Anak Singkong.
Dapat terus mengoptimalkan peran dalam bidang masing-masing demi kemajuan bangsa.
Epilog itu.
Adalah poin-poin penting yang bisa dipelajari dari kisah-kisah Anda semua.
Untuk jadi pelajaran bagi orang-orang lain.
Yang mudah-mudahan bisa juga menginspirasi.
Karena Anda semua di sini.
Ibaratnya dari 60 ini.
Siapa tahu 10 tahun lagi,
Tahun lagi saya udah gini-gini.
Dan itu memberikan kebahagiaan buat saya.
Acara ini merupakan bagian dari tanda syukur hari lahir Chairul Tanjung yang ke-60 tahun.
Selain dikenal sebagai pebisnis sukses,
Hairul Tanjung pernah dipercaya sebagai Menko Perekonomian dalam Kabinet Indonesia Bersatu.
Jilid kedua dalam era kepemimpinan Susilo Bambang Yudhoyono.
Chairul Tanjung dan Ibu Anita Tanjung juga aktif dalam kegiatan sosial dan filantropi melalui CT Arsa Foundation.
Raff Raff Kahfi, Fikri Adin, Jakarta.